Wisatawan asal Inggris bernama Adam Alexander Murray menjalani pemeriksaan di
Mapolresta Denpasar, Bali. Ia ditangkap dengan sangkaan menganiaya dan melawan.
Polisi. Dalam video yang viral di media sosial, ia tampak mendorong seorang polisi.
Di depan pos polisi di Jalan Sunset Road, Kuta, Badung. Wisatawan ini terancam hukuman paling
Lama 1 tahun penjara. Sementara polisi telah berkoordinasi dengan imigrasi untuk
Melakukan pencekalan terhadap yang bersangkutan. Tersangkanya pertama melakukan 352 itu penganiayaan.
Ya, dengan kalau dilihat itu kan viral, dia dorong anggota tersebut. Kemudian yang paling
Telak itu di pasal 212 KUHP, yaitu melawan petugas yang sedang melaksanakan tugas.

Insiden antara Adam Alexander dan polisi terjadi ketika warga asing tersebut.
Akan ditilang. Peristiwanya terjadi pada Senin pekan ini. Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.